Saat perayaan Idul Fitri, jasa catering Lebaran banyak dicari warga, apalagi di masa pandemi COVID-19.
Di Kota Bandung ada sejumlah catering yang menyediakan paket khusus Lebaran.
Salah satunya catering yang berlokasi di Jalan Karanganyar yang menyediakan beragam menu khas Lebaran, seperti ketupat, opor ayam.
Gulai sapi, sate, hingga aneka olahan daging lainnya.
Menurut pemiliknya, usaha cateringnya memang selalu menyediakan paket Lebaran setiap tahun.
Rata-rata ia mampu menjual sekitar 2.500 hingga 2.900 porsi catering bagi para pelanggan yang berada di wilayah Bandung Raya dan Jakarta.
Kalau secara jumlah orang yang pesan, tahun ini lebih banyak.
Karena orang-orang ini, karena mereka nggak.
jadi kita ngumpul mungkin jadi pesannya sedikit sedikit
Jadi kita mengumpulkan orang yang belinya tuh lebih banyak, mungkin bisa dibilang jauh sama tahun kemarin.
Tahun kemarin secara kuantiti orang sedikit, tapi volume pesanannya itu yang besar-besar.
Tempat lain yang menyediakan paket catering Lebaran adalah rumah makan yang berada di kawasan Kebon Bibit, Taman Sari, Kota Bandung.
Menurut pemiliknya, ide membuat catering Lebaran dikarenakan banyak karyawannya yang tidak bisa mudik pada tahun ini.
Meski baru pertama kali menyediakan catering Lebaran, ia tak menyangka pesanan yang datang cukup membludak.
Sehingga ia terpaksa membatasi pesanan.
Ya tadinya tuh kan emang kita mau bikin sedikit itu buat ngirim ke orang tua, ke saudara.
Ya kita mau ngirimnya pakai rantang.
Karena pertama kita nggak usah ribet kemasannya karena kita emang tidak terlalu terampil untuk menghias.
Jadi kita pakai yang praktis.
Ya, yang paling praktis menurut kita rantang.
Jadi akhirnya pilihannya udah kita pakai rantang aja deh gitu. Terus.
Adanya jasa catering Lebaran ini diakui cukup membantu bagi sejumlah warga.
Terus juga keluarga juga karena PSBB kan, jadi biasa kumpul.
Untuk saat ini mungkin ditunda dulu, nggak kumpul.
Nah, akhirnya.
Daripada kita ini ya udah kita catering aja.
Rata-rata paket catering Lebaran di Kota Bandung dijual di kisaran harga mulai dari 200.000 hingga 700.000 rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.